Presiden Jokowi tiba di Stadion Manahan sekitar pukul 20 waktu Indonesia Barat.
Didampingi Ibu Negara Iriana dan sang cucu Jan Etes Rinarendra.
Presiden yang mengenakan jaket tim nasional sepak bola Indonesia.
Langsung disambut tepuk tangan para supporter.
Yang akan menyaksikan laga perdana Persis Solo versus Persib Bandung.
Presiden lantas menandatangani prasasti di tribun sebelah barat.
Secara simbolis, Presiden Jokowi turun ke lapangan.
Untuk menyerahkan bola kepada anak gawang yang berdiri bersama pemain Persis dan Persib.
Peresmian Stadion Manahan ini sekaligus mewujudkan mimpi pemerintah Kota Solo.
Untuk mengelola salah satu stadion megah di Indonesia.
Renovasi dan pengembangan Stadion Manahan menelan anggaran 301 miliar rupiah.
Dan kini pengelolaannya telah diserahkan kepada pemerintah Kota Solo.
Usai direnovasi besar-besaran, Jokowi menyebut Stadion Manahan terlihat sangat megah.
Dengan fasilitas yang jauh.
Kita pada malam ini bisa melihat setelah direnovasi.
Menjadi stadion yang megah dengan fasilitas yang jauh lebih baik. Dan mudah-mudahan nantinya di 2021 Stadion Manansung.
Setelah seremoni peresmian, Presiden Jokowi menyaksikan pertandingan persahabatan.
Persis melawan Persib Bandung.
Stadion Manahan merupakan satu dari enam stadion yang telah dipilih oleh FIFA.
Untuk menjadi stadion penyelenggara pertandingan Piala Dunia FIFA U20 tahun 2022.
Setelah renovasi, Stadion Manahan dapat menampung 20.000 penonton dengan kursi tunggal.
Kartika Bagus, Sri Hartono, Solo, Jawa Tengah.